Bahan bakar sangat menentukan laju bagi kapal motor super cepat.
Dalam lomba F1 Powerboat Lake Toba 2023 pertama di Indonesia.
Dan untuk mendukung lomba F1 di Danau Toba ini,
Liter avgas disiapkan Pertamina.
Ditambah 500 liter Pertamax Turbo untuk transportasi para pembalap di darat.
Liter afgas Pertamina dibawa lewat jalan darat dari kota Medan.
Ke lapangan Mulia Raja Napitupulu di Balige, Sumatera Utara.
Bahan bakar ini digunakan kapal motor super cepat dalam lomba F1 Powerboat Lake Toba 2000.
Bahan bakar berjenis Avgas 100 low lead dengan nilai oktan 100 dan lebih ramah lingkungan.
Jadi bahan bakar untuk 20 kapal motor super cepat yang akan dipacu di lintasan Teluk Balige.
Bahan bakar avgas pertama kali digunakan pada sesi latihan bebas mulai Jumat.
Dilanjutkan sesi latihan bebas pada Sabtu.
Dan kebutuhan avgas semakin besar saat memasuki sesi kualifikasi.
Puncak penggunaan avgas terjadi pada hari puncak perlombaan.
Selain Avgas, Pertamina juga memasok 500 liter Pertamax Turbo untuk transportasi para pembalap di darat.
Menyuplai 8.000 liter avgas yang akan digunakan oleh para racer yang akan bertanding dalam F1 Powerboat ini.
Untuk memacu boatnya di atas air Danau Toba.
Dan selain itu juga Pertamina

500 liter Pertamax Turbo untuk kebutuhan dari para kru yang akan bertanding di F1 Powerboat ini.